Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Timur menyiapkan 3 orang akademisi dan juga satu aktivis sebagai panelis dalam debat publik satu Pilkada Jawa Timur 10 April besok di Surabaya.
Para panelis tersebut adalah Prof. Nino Nuswardani dan Dr. Abdul Holik.
Keduanya ahli hukum tata negara Universitas Trunojoyo Madura dan IAIN Sunan Ampel Surabaya.
Lalu Fauzan MPD, Rektor Universitas Muhammadiyah Malang, serta Lutfi Kurniawan, pegiat anti korupsi.
Mereka akan mengulas dan memberi pernyataan seputar tema debat, yaitu kesejahteraan rakyat.
Dan sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Rangga, besok akan diselenggarakan debat pertama Pilgub Jawa Timur.
Dari pantauan Anda, apa saja persiapan dari masing-masing calon gubernur dan wakil gubernur?
Selamat siang Ratu Nabila.
Ratu, sebelum ke sana saya akan menyampaikan dulu persiapan yang sudah dilakukan di panggung ini.
Dapat Anda lihat di belakang saya ini panggung ini sudah terus dikebut.
Pengerjaannya, para pekerja ini sudah mulai bekerja di sini sejak semalam.
Dan saat ini mereka tengah membangun backdrop sebagai latar belakang nanti acara debat yang akan dilakukan pada besok hari.
Dan persiapan juga sudah dilakukan misalnya pada sound system, kemudian lightning dan juga kepada kursi-kursi.
Nah, kursinya ini nanti tentu saja akan dibagi.
Para pendukung nanti akan dipisahkan. Di sebelah kiri adalah pendukung nomor urut 1.
Pasangan nomor urut 1, kemudian di sebelah kanan adalah pendukung pasangan nomor urut 2 Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno.
Tadi Kapolrestabes Surabaya Kombes Rudi Setiawan juga sudah meninjau ke lokasi ini.
Kemudian mengecek keamanannya, bagaimana kemudian akses pintu masuk.
Terutama untuk mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan terburuk soal keamanan kepada para rombongan VIP.
Dan KPU, Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur sendiri juga sudah memastikan.
Bahwa mereka melarang para pendukung untuk datang.
Jadi mereka memastikan bahwa hanya 150 orang saja di tiap masing-masing pasangan calon pendukungnya yang boleh datang.
Jadi total hanya 300 pendukung yang diperbolehkan datang dan memasuki di ruangan yang ada di sini.
KPU juga melarang tiap pendukung nantinya untuk membawa alat musik.
Misalnya seperti yang biasa disaksikan pada debat-debat publik lainnya.
Banyak yang membawa tetabuhan.
Dan itu nanti akan dilarang.
Polisi tadi juga memastikan bahwa akan ada pemeriksaan cukup ketat bagi para pengunjung yang besok ini akan datang menyaksikan jalannya debat publik.
Nah, Ratu, bagaimana kemudian persiapan dari para calon pasangan calon ini sendiri?
Tim sukses yang kami hubungi, kedua-duanya mengatakan tidak ada persiapan khusus begitu bagi para kedua pasangan ini.
Karena selama ini mereka pun masih tetap melakukan kampanye.
Apalagi tema-tema yang ada di dalam debat ini sendiri, khusus untuk besok temanya adalah soal kesejahteraan rakyat.
Ini memang sudah ada dalam program andalan masing-masing calon.
Jadi mereka mengatakan semua hal yang berkaitan dengan tema sudah ada di luar kepala.
Jadi sudah sangat mengerti bagaimana tema-tema tersebut karena sudah termaktub dalam program-program andalan mereka.
Misalnya adalah pasangan nomor urut 1 Kofifa Indar Parawansa dan juga Emil Dardak ini punya program.
Yaitu 9 program.
Nawa Bakti Satya yang highlightnya, salah satu highlightnya adalah pemenuhan kemudian kesejahteraan rakyat dan juga pengentasan kemiskinan.
Demikian pula di pasangan nomor urut 2 Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno ini juga memiliki program andalan mereka.
Mereka sebut sebagai 33 langkah kerja.
Ini ya yang diunggulkan antara lain adalah pemberian dana senilai 1 triliun rupiah dalam bentuk program kepada masyarakat Madura sebagai pengentasan ataupun akselerasi terhadap pengentasan kemiskinan di sana.
Dan juga untuk mengatasi persoalan SDM di Madura yang sampai sekarang menurut mereka masih dalam kondisi yang tidak baik. Ratu. Ya, baik Rangga. Jadi tidak ada persiapan khusus begitu ya, hanya nanti akan memaparkan bagaimana kemudian.